Hadir dalam rapat kerja dengan Komisi 2 DPR, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo.
Dicecar pertanyaan seputar pengaktifan kembali Basuki Cahayapurnama sebagai Gubernur DKI Jakarta.
Anggota Komisi 2 dari fraksi inisiator hak angket Ahok Gate,
Mempertajam pertanyaan seputar alasan dibalik Mendagri.
Mengembalikan jabatan gubernur kepada Ahok.
Gubernur DKI Jakarta, Pak. Nah, kemudian yang berikutnya Pak Menteri, saya kira Pak Menteri sudah paham.
Dengan gonjang-ganjing penonaktifan, Pak.
Pak Menteri saya kira dengan sikapnya mundur kalau salah.
Kalau saya cukup menyayangkan tuh Pak Menteri, seolah-olah Pak, kesan publik loh Pak.
Pak Menteri pasang badan terhadap Ahok, Pak.
Walaupun saya tahu niat Pak Menteri, ya ini melaksanakan undang-undang.
Tapi menurut saya Pak, sejatinya pernyataan itu tidak diletupkan Pak.
Menurut saya loh Pak.
Ya kan? Ya udah kita kembali lagi ke undang-undang.
Karena terkesan seolah-olah pasang badan terhadap Ahok.
Februari itu dalam penjelasan berbagai undang-undang.
Kapan selesainya tanggal 11 Februari itu?
Tafsiran kami jam 20.
Itulah masa cuti berakhir.
Sementara pelantikan adalah jam 15.30 kurang lebih.
Itu yang muncul di media massa.
Di situ kami melihat pelanggaran.
Pelanggarannya bukan oleh petahana, tapi oleh pemerintah yang menyelenggarakan.
Serah terima tersebut.
Dalam poin itu maka kami mengatakan.
Pemerintah juga melanggar Undang-Undang 10 2016 tentang Pilkada pasal 70 ayat 3.
Yang kami bacakan di situ yaitu.
Menjalankan cuti di luar tanggung jawab negara.
Dan dilarang menggunakan fasilitas yang terkait dengan jabatannya.
Penerapan Pasal 83 ayat 1 Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014.
Tentang pemerintahan daerah kembali menjadi perdebatan di tengah rapat kerja.
Antara Menteri Dalam Negeri dengan Komisi 2 DPR. Tak hanya dicecar.
Persoalan pengembalian jabatan Gubernur DKI, sejumlah anggota Komisi 2 DPR.
Juga mempersoalkan pelantikan Ahok yang dilakukan sebelum masa kampanye berakhir.
Mahkamah Agung yang diharapkan menjadi penengah pun enggan berfatwa.
Ya, kalau menurut saya karena konstitusinya sudah jelas.
Ngapain lagi minta ke Mahkamah Agung?
Kan fatwa juga itu sifatnya kan tidak mengikat.
Nah, dari situ sebenarnya ada pesan dari Mahkamah Agung.
Kok peraturan sudah jelas, kenapa nanya ke kami lagi, kira-kira gitu.
Kira-kira kalau fatwa MA keluar itu.
Bola panas pengembalian jabatan Ahok sebagai gubernur pun semakin membesar.
Sementara, Tjahjo menegaskan keputusannya mengembalikan jabatan Gubernur DKI kepada Ahok.
Sudah melalui pertimbangan dari berbagai aspek.
Termaksud berkonsultasi dengan Presiden.
Jadi saya hanya membela Pak Jokowi.
Jangan salahkan Pak Jokowi.
Terus dikit-dikit sasaran tembak ke Pak Jokowi, jangan dong.
Saya yang salah.
Kalau emang saya salah.
Kalau mau demo, demolah saya.
Kalau mau turunkan, turunkan saya.
Hanya membela komandan saya, pimpinan saya, Presiden. Mengambil keputusan.
Tuntutan jaksa yang bersifat alternatif menjadi dasar baginya.
Mengembalikan jabatan orang nomor satu di DKI kepada Ahok.
Basuki Cahayapurnama dituntut pasal 156 dan atau 156A.
Dengan ancaman hukuman 5 atau 4 tahun.
Buntut dari keputusan Mendagri itu,
Empat fraksi DPR menginisiasi hak angket yang telah ditandatangani 93 anggota.
Akbar Junisa Surya, Jakarta.